Hingga Kamis malam, banjir di perumahan Pondok Ungu Permai Bekasi masih menggenangi rumah warga.
Sementara itu, akibat banjir tersebut aktivitas warga menjadi terganggu.
Hujan deras yang terjadi sejak Kamis siang hingga sore tadi
Membuat perumahan Pondok Ungu Permai, Bekasi Utara, Kota Bekasi pada Kamis malam masih terendam banjir.
Ketinggian air masih mencapai 60 hingga 80 cm.
Sejumlah kendaraan roda 2 yang nekat menerobos genangan air akhirnya mogok akibat terendam air.
Banjir juga membuat aktivitas warga lumpuh total.
Menurut warga, banjir tersebut terjadi karena intensitas hujan yang tinggi yang terjadi sejak Kamis pagi.
Ya kadang-kadang juga ngelihat intensitas hujan kalau lagi lama gitu.
Itu suka naik juga ya. Kurang lebih bisa.
80 cm.
Tapi sejumlah ruko ini kan terendam banjir, mengganggu aktivitas.
Iya, mau intensitas ya? Pasti.
Kamis siang banjir juga menggenangi perumahan irigasi dan.
Nita, Bekasi Timur, Kota Bekasi.
Genangan air di ruas jalan irigasi raya mulai 30 hingga 60 cm.
Sejumlah warga mulai mengamankan peralatan rumah tangga dengan menyimpan di tempat lebih tinggi.
Selain dipicu hujan deras, banjir di wilayah ini disebabkan buruknya sistem drainase.
Pemerintah Kota Bekasi sebenarnya telah menyediakan satu unit mesin pompa untuk mengurangi debit air.
Namun belum mampu menanggulangi banjir di wilayah tersebut.
Ya sekarang sih hampir setiap hari, Mas.
Kalau setiap hujan mesti banjir.
Maksudnya biasanya tuh saluran airnya tuh tersumbat gitu.
Nah, terus kan sekarang kan udah ada pompa air tuh.
Tapi kalau satu mah kayaknya sih nggak cukup gitu, Mas.
Kalau bisa mah ya ditambah gitu kan.
Soalnya hujan baru segini aja udah kayak gini, udah banjir segini gitu.
Selain di Perum Irigasi Danita, banjir juga merendam pemukiman lain.
Di antaranya Arenjaya, Durian Jaya, Pondok Hijau Permai, dan wilayah Narogong meningkat.
Erik Kustara, Dedy Beben, Bekasi.